Puluhan ketua RT dan ketua RW Jakarta mengajukan protes terhadap kebijakan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Yang mewajibkan laporan kinerja melalui aplikasi Qlue.
Mereka menilai aplikasi ini malah mempersulit laporan kerja para pimpinan RT RW di ibu kota.
Qlue merupakan aplikasi pada ponsel pintar yang dirilis oleh Pemprov DKI Jakarta.
Aplikasi ini diperuntukkan untuk laporan kinerja para pimpinan unit tetangga dan unit warga atau RT dan RW.
Hal ini termaktub dalam Surat Keputusan Gubernur Nomor 903 Tahun 2000.
Tentang penyelenggaraan tugas dan fungsi RT dan RW di ibu kota.
Namun, sistem ini dinilai malah mempersulit laporan kinerja para pimpinan RT RW di ibu kota.
Memang saya sudah diberikan penyuluhan di kelurahan.
Tapi juga saya belum menggunakan.
Merasa ya agak rumit sedikit masalahnya laporan sehari 3 kali.
Ya tiga kali itu sehari kan hitungnya 10 hari kan 300.
Sebulan ini kan 900.
Yang kan operasional sebulan.
Jadi 900 yang 75 untuk uang pulsa. Yang jam.
Kalau kita tidak menggunakan clue diancam tidak dapat honor.
Praktis ya, memudahkan.
Ya, untuk kesulitannya kita harus mencari momen-momen apa-apa yang terjadi di RT kita.
Kejadian apa atau apa yang telah kita lakukan di wilayah kita gitu.
Kita harus laporkan sehari 3 kali minimal ya.
Jadi kesulitannya ya momen itu apa yang harus kita cari momennya itu.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengatakan,
Laporan melalui aplikasi Qlue merupakan
Ini karena ada uang dari anggaran belanja daerah yang telah digelontorkan untuk warga.
500 ribu harus ada berbasis kinerja.
Kan anggaran kita berbasis kinerja, nanti kita menyalahi aturan.
Ya bukan berarti maksain terus kalau kamu nggak ada laporan.
Mau laporin baik juga oke kok.
Ini kan buat bantu.
Sekarang gini, RT RW dibentuk untuk apa?
Bantu warga hidup lebih baik.
Kalau ada RT RW yang rajin.
Kalau lurahnya nggak benar, bisa nggak laporin ke saya?
Itulah sarana pakai lu.
Adapun aturan yang mengenai pemberhentian RT dan RW adalah.
Peraturan Gubernur Pergub nomor 168 tahun 2014 yang menyatakan.
Pemberhentian merupakan wewenang lurah wilayah.
Noras Pasya, Jakarta.